Terima kasih Anda masih di CNN Indonesia News Report.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kamis pagi melakukan groundbreaking rumah susun DP 0 rupiah Jilid 2.
Di Cilangkap, Jakarta Timur.
Anies akan merevisi Pergub terkait skema pembiayaan rumah.
Agar lebih banyak masyarakat Jakarta yang dapat memiliki hunian.
Penancapan tiang pancang pertama ini menandakan.
Groundbreaking Rumah Susun Nuansa Cilangkap, Jakarta Timur.
Yang inisiasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Di tanah seluas 2,9 hektare ini nantinya akan dibangun 4 tower rumah susun.
Di mana satu tower atau sekitar 850 unit akan diperuntukkan.
Untuk program DP 0 rupiah jilid kedua.
Berkaca pada program jilid pertama,
Skema pembayaran rumah menjadi tantangan realisasi.
Hunian masyarakat berpenghasilan rendah.
Di mana dari 1.400 pengisi formulir Rusunami Pondok Kelapa,
Baru 225 yang disetujui KPR-nya oleh bank.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga berjanji.
Akan merevisi Pergub terkait skema pembiayaan rumah.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Sekarang ini sedang dilakukan proses untuk merevisi.
Dan mencari solusi-solusi agar mereka yang memiliki kemampuan.
Tapi ada kendala-kendala, itu bisa ada jalan keluarnya.
Nah, itulah yang kita siapkan di revisinya.
Nanti kalau sudah kita umumkan.
Tapi intinya adalah minat tinggi, kemampuan tinggi.
Tapi ada situasi yang tidak seperti pembeli di tengah ke atas.